Aduh, Neng Fatimah, kita udah nungguin lu dari tadi.
Ibu mau nganterin cucian ya?
Iya, saya tunggu di rumah dari tadi. Kok tumben nggak ambil cucian?
Maaf ibu-ibu, tapi Non Fatima saat ini belum bisa terima cucian dulu.
Soalnya Non Fatima habis kecelakaan.
Jadinya tangannya belum boleh kena air.
Tapi Apinya udah gede.
nanti aku nungguin lo dari tadi
nanti aku nungguin lo dari tadi
nanti aku nungguin lo dari tadi
Saya yakin itu.
Maaf, apakah Anda saudaranya pasien?
Kalau begitu silakan Anda tunggu di luar.
Beres, lagi dirawat di dalam.
Udah, kalau gitu kita lebih baik cabut aja sekarang.
Kang Rusdi baru dapat kabar.
Non Fatimah masuk rumah sakit.
Kak Fatima masuk rumah sakit.
Emangnya Kak Fatima kenapa, Kang?
Non Fatima katanya kecelakaan.
Tapi kondisinya nggak terlalu parah.
Yaudah, kita langsung sana ya.
Sedikit.
ruka bakar sedikit
Oh iya.
Belum pulang.
Akang pulang aja.
Besok harus sekolah.
Kalau gitu sekarang kita pamit.
Kalau Non mau.
Besok pulangnya.
Biar Akang aja yang jemput, Non.
Fatimah nggak ngerepotin Akang aja.
Sembuh ya, Kak.
Fatimah.
Fatimah.
Keluyuran aja.
Ini kuncinya di saya.
Emang yang lain pada ke mana?
Rusdi, Iqbal dan Husin.
Jenguk Fatimah di rumah sakit.
Kak Fatima masuk rumah sakit lagi.
Tuh orang emang bener-bener ya.
Kayaknya emang bener deh.
Apa kata orang sekampung.
Dia tuh emang suka bawa sial.
Ih, udah tahu keluarganya nggak punya duit.
Nyusahin aja sih.
Keluar masuk rumah sakit.
Ayo.
Udah lah, saya masuk dulu.
Capek, mau istirahat.
Terima kasih ya, Pak ya.
Sekarang kamu cepat ganti pakaian.
Kamu harus ikut Mama melayat.
Jangan lupa bawa juga kerudung hitam kamu.
Emang siapa yang meninggal?
Tadi Pak Prakoso telepon Mama.
Dia bilang katanya dendamnya sudah terbayar.
Yang benar, Pak.
Sekarang makanya kamu cepet ganti pakaian.
Udah, jangan banyak nanya.
Mudah mudahan pemilik jaket ini datang mengenali aku.
Aku bisa mengucapkan terima kasih.
Maaf, Non, saya telat.
Langsung pulang aja, Non.
Gimana ceritanya sih, Non?
Bisa dapat luka bakar.
Semalam Fatimah diculik, Kang.
Fatimah dibawa ke sebuah gunung.
Setelah sadar, ternyata gubuk itu sudah terbakar.

Oh, ada yang.
Begitu Fatima tiba di rumah sakit, tahu-taunya Fatima udah pakai jaket ini.
Berarti Non, jaket ini punyanya orang yang mau nyulik Non.
Gak usah, Kang.
Fatimah nggak punya bukti.
Jaket itu jadi buktinya, Non.
Itu masalahnya, Kang.
Waktu itu samar-samar Fatimah lihat orang yang datang menolong Fatimah.
Sepertinya ini.
Fatimah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh, Neng Fatimah, kita udah nungguin lu dari tadi.
Ibu mau nganterin cucian ya?
Iya, saya tunggu di rumah dari tadi.
Kok tumben gak ambil cucian?
Maaf ibu-ibu, tapi Non Fatima saat ini belum bisa terima cucian dulu.
Soalnya Non Fatima habis kecelakaan. Jadinya tangannya belum boleh kena air.
Tapi nggak apa-apa kok, Bu. Nggak apa-apa, saya masih bisa nyuci kok.
Maaf ya, Bu, saya ngerepotin.

Masuk. Kok nggak ada?
Kematian ya di sini. Nggak ada bendera kuning, ya kan? Sebenarnya Fatih.
Udah mati belum?
Katanya sih udah.
katanya sih udah
Kamu tunggu di sini dulu.
Biar Mama yang cari tahu.
Tapi jangan ke mana-mana loh.
Gak usah.
Tangannya Non masih.
Nanti gak enak dilihat orang.
Fatimah masih sanggup kok.
Ya udah deh.
Kalau gitu saya ke bengkel aja, Non. Assalamualaikum.
Bapak ini gimana sih?
Kalau dendam Bapak itu sudah terbalas.
Tadi saya ketemu sama Fatima.
Dia sehat-sehat aja tuh. Sehat.
Saya lihat sendiri kalau Fatimah itu sudah dimasukkan ke dalam
Sudah dibakar sama anak buah saya.
Saya melihat dengan mata kepala saya sendiri.
Kalau Pak Firman masih dalam keadaan utuh.
Dan tidak terjadi apa-apa sama dia.
Jadi yang Bapak bakar itu siapa?
Jadi kita harus gimana, Ma?
Kita harus cari cara lain lagi untuk menghancurkan Fatimah brengsek itu.
Kak, sore anterin lagi ya.
Tapi Kak, nanti kalau Badar gangguin lagi.
Kakak nggak boleh marah ya.
Iya, kakak gak bakal marah.
Tapi kalau dia udah kelewatan.
Dan harap hidungnya dia tuh utuh.
Motor Kak Iqbal ya?
Baju olahraga gue kotor nih, cuciin ya.
Sekalian, gua juga nih.
Tukang cuci itu nggak boleh marah-marah.
Udah janji nggak.

yang bersih ya
Tukang cuci.
Kak, udah dong.
Jadi, Pak.